Suasana duka menyelimuti rumah Alfiani Hidayatus Solihah.
Pramugari Lion Air asal Madiun, Jawa Timur.
Yang menjadi korban kecelakaan pesawat Lion Air di perairan Jawa Barat.
Keluarga berharap Alfiani ditemukan dalam kondisi selamat.
Sejumlah kerabat keluarga dan tetangga harus berdatangan.
Ke rumah Alfiani Hidayatus Solihah di Dusun Gantrung,
Desa Mojorejo, Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Senin pagi.
Alfiani Hidayatus Solihah merupakan salah satu pramugari.
Yang ikut dalam penerbangan pesawat Lion Air JT610.
Tujuan Jakarta Pangkal Pinang yang jatuh di perairan Karawang Senin pagi.
Menurut keluarga korban, pukul 3 dini hari.
Alfiani sempat menelpon keluarga di Madiun dan mengabarkan.
Bahwa dirinya akan terbang ke Pangkal Pinang.
Beberapa jam kemudian, keluarga korban di Madiun menerima kabar.
Kecelakaan pesawat Lion Air.
Kini, keluarga hanya bisa pasrah dan berharap.
Alfiani bisa segera ditemukan dalam keadaan hidup.
Alfiani Hidayatus Solihah bergabung.
Di maskapai penerbangan Lion Air sejak 2 bulan terakhir.
Sebelumnya ia menempuh pendidikan di Sekolah Pramugari di Yogyakarta.
Inam Tohari, Madiun.